Saudara, kita ke informasi lainnya di Kompas Petang. Tak berhenti pada penetapan satu tersangka atas tewasnya Putu Satria Ananta, mahasiswa STIP Cilincing, Jakarta Utara.
Kapolres Metro Jakarta Utara Kombes Gideon Arief Setiawan menyebut melihat dari proses penyidikan yang masih berlangsung ditambah dengan fakta-fakta baru, tidak menutup kemungkinan akan ada tersangka baru dalam perkara ini.
Melakukan komunikasi, kemudian kita juga melakukan recheck kembali, sinkronisasi kembali, baik dari CCTV, kemudian keterangan para saksi, kan terus itu.
Itu kemudian menjadi pola penyidikan lebih lanjut.
Prarekonstruksi tewasnya seorang taruna tingkat 1 karena dianiaya senior di Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran Jakarta Utara dilakukan Polres Metro Jakarta Utara secara tertutup.
Polisi menghadirkan belasan saksi pada prarekonstruksi.
Untuk mencari tahu secara detail peran dari masing-masing saksi yang ada di lokasi.
Dan tidak menutup munculnya tersangka baru di kasus ini.
Kita lebih tahu lagi peran masing-masing orang yang ada di kamar mandi itu siapa aja gitu. Jadi.
Ada berapa adegan, Bang? Sampai 3 jam, Bang. Apa aja, Bang, yang dilakukan, Bang?
Ya makanya nanti kita sampaikan setelah nanti ada proses penyelidikan dan penyidikan lebih lanjut.
Berarti tersangka tadi dihadirkan dalam prerekon, Bang?
Keluarga korban lewat kuasa hukum mendorong polisi untuk mengusut tuntas kasus ini.
Sementara ayah korban berharap pelaku penganiayaan yang menyebabkan anaknya tewas ini mendapatkan hukuman yang setimpal.
Masalah ini dari pihak kepolisian atau dari pihak kampus.
Ya, terang benderang memberikan keterangan.
Biar kasus ini cepat selesai dan pelaku dapat dihukum.
Kira-kira sebelumnya ada sempat curhat mungkin anak tentang ada seniornya yang gimana?

Penyidikan kasus kekerasan Taruna STIP belum selesai.
Publik berharap pihak pengelola STIP bisa mencegah kejadian serupa berulang.